Seorang pria di kawasan Kosambi, Bandung
Diciduk petugas tim Prabu Polrestabes Bandung.
Setelah melakukan aksi penganiayaan.
Terhadap seorang karyawan sebuah restoran siap saji.
Pria yang juga ternyata merupakan oknum pengemudi taksi daring ini.
Nekat melakukan aksi penganiayaan.
Karena tidak terima dengan teguran korban.
Yang memperingatkan pelaku saat tengah mabuk di halaman restoran.
Warga di kawasan Kosambi, Bandung
Geger dengan aksi seorang pria yang berprofesi
Sebagai pengemudi taksi daring.
Di halaman sebuah restoran siap saji pada Rabu petang.
IR terpaksa harus diamankan petugas tim Prabu Polrestabes Bandung.
Setelah melakukan penganiayaan.
Terhadap seorang karyawan restoran siap saji.
Peristiwa ini berawal saat pelaku bersama dengan sejumlah rekannya.
Sesama pengemudi taksi daring.
Menggelar pesta minuman keras di halaman restoran.
Korban yang pada saat itu tengah bekerja di dalam restoran.
Lalu mendatangi dan menegur pelaku.
Serta memintanya untuk pergi meninggalkan halaman restoran.
Pelaku yang tidak terima dengan teguran korban.
Lalu memukul wajah korban.
Setelah kita nyampe di Ricis,
Pelaku masih ada dan korban sudah diamankan.
Untuk dilakukan pertolongan pertama.
Agar luka-lukanya bisa diobatin.
Dan kami amankan pelaku berikut teman-temannya.
Dan untuk ditindaklanjuti proses selanjutnya.
Untuk luka sendiri.
Korban tadi langsung dibawa karena keluar darah di bagian hidung.
Atau mulut lah harus dibersihkan.
Untuk menghindari amukan warga,
Petugas yang datang usai menerima laporan warga.
Selanjutnya mengamankan pelaku.
Selain itu, tiga rekannya dan satu unit mobil pelaku juga.
Dibawa polisi menuju Polsek Batununggal.
Fredi Bangun, Bandung.